Informasi berikutnya, mantan Wali Kota Bogor Bima Arya dan Ketua DPW PAN Jawa Barat Desi Ratnasari.
Menyerahkan formulir pendaftaran sebagai calon gubernur Jabar di Pilkada 2020.
Kamis kemarin, Saudara, Bima Arya datang secara langsung menyerahkan formulir itu ke kantor DPW Jabar di Kota Bandung.
Sedangkan Desi Ratnasari diwakilkan karena masih bertugas di Jakarta.
Menurut Bima, penyerahan formulir pendaftaran itu merupakan salah satu prosedur yang harus ditempuh sebagai kader yang ditugaskan oleh partai.
Bima Arya mengaku tidak akan pindah partai jika pada akhirnya DPP PAN menugaskan kader lain untuk maju di Pilgub Jabar.